Harga berbagai jenis cabai di sejumlah pasar tradisional di kota Mojokerto, Jawa Timur kian tak terkendali.
Bahkan kenaikannya mencapai 10 hingga 20 ribu rupiah per kilonya.
Di Pasar Tanjung Anyar pada Selasa pagi, harga cabai merah besar dan cabai rawit yang sebelumnya Rp50.000 kini dijual dengan harga Rp70.000 per kilogram.
Sementara harga cabai rawit hijau yang biasanya Rp30.000 kini dijual dengan harga Rp40.000 per kilogram.
Naiknya harga cabai ini sudah terjadi sejak sepekan terakhir. Ya banyak yang resah. Gimana, Ibu? Resahnya?
Bu, sempat dikurangi, Bu, jumlah pembelian dengan naiknya harga cabai itu?
Ah ya ukuran sakmono Mas ya gak iso.
Tetap dibeli, Bu, ya?
Iya, masih mahal dibeli.
Sementara dari pantauan di pasar tradisional Bitingan Kudus, Jawa Tengah,
Harga cabai merah keriting menyentuh Rp55.000 per kilogram dari biasanya 25 hingga
Rp10.000 per kilogram pada Senin.
Untuk cabai rawit merah semula Rp40.000 kini menjadi Rp65.000 per kilogram.
Kenaikan juga terjadi pada komoditas bawang merah.
Dari sebelumnya Rp35.000 menjadi Rp48.000 per kilogram.
Kenaikan harga sejumlah komoditas bahan pangan tersebut terjadi sejak sepekan terakhir.
Dampaknya, daya beli menurun dikarenakan warga lebih memilih mengurangi jumlah belanjaannya.
Beli bawang sama cabe.
belinya di sana
harganya gimana mbak
Ya, harganya udah lebih naik dari biasanya sih, lebih banyak. Gimana?
Biasanya beli berapa sekarang?
Ya biasanya kan bawang seperempat paling 7,5, 6.000, sekarang sampai dua kali lipat.
13.000 kan jadi ini banyak. Ya.
Kurangi pembeliannya ya?
Pembeli mengeluhkan kenaikan sejumlah komoditas pangan tersebut.
Mereka berharap pemerintah.
Segera turun tangan untuk menstabilkan harga.
Tim Liputan CNN Indonesia.